Keranjang lagi. Bayang. Gini aja dikayain lu. Lo tuh kebun palem. Gua dibilang mata keranjang. Udah deh. Ngapa sih?
Doyan banget sama ribut. Denger ya, Be. Gua bawel aja lu mata keranjang. Gimana kalau gue
Gua kawin melu bukan untung, tambah buntung, tau gak? Saya akan
Jabatan mak saya naikin jadi sekretaris.
Mulai besok, Ella, Bapak akan naikkan pangkatnya jadi manajer saya. Bukan gitu, Cinta? Ya Allah, Ma, air mata sampai deres begini. Udah apa, Mak? Nangis mulu. Dasar.
Bener-bener.
Lagian ngapa sih Mak ngebet banget pengen kerja di sono?
Kayak digaji gede aja.
Semenjak gua kawin sama Babe lu, gua kagak pernah hidup senang.
Jangankan gua diajak jalan-jalan ke Bali.
Kedupan aja kagak pernah.
Mau nangis tuh, biar soek mulutnya sekalian.
Kalau kenyataannya begini, gue nyesel kawin mak lu.
Mendingan gue kawin tuh sama Luna Maya.
Babe, Babe kagak boleh ngomong kayak begitu.
Biar begini-begini, ini emak yang ngelahirin Juleha.
Apa kata lu, ha? Nyesel? Yang ada juga gue be yang nyesel kawin sama lu.
Udah miskin, jelek, kagak ganteng.
Otak teranjang lagi. Bayang. Gigi.
Jadi kayak lu.
Lo tuh kebun palem.
Gua dibilang mata keranjang.
Pasti doyan banget sama ribut.
Denger ya, Be.
Dua bawel aja lu mata keranjang.
Gimana kalau gue kagak bawel? Hah?
Gua kawin melu bukan untung, tambah buntung.
Jadi Ipan, bener lu kagak demen sama si Ella?
Kalau nggak mau, gua aja yang kawin sama Ella.
Gue siap ya Kong ya.
Lagian pakai ditanya.
Dari zaman dahulu kala, gue tuh pengen ngawinin si Ella.
Lamar tuh si Ella sekarang kalau lu berani.
Tapi masalahnya begini.
Saya itu belum pernah berurusan sama yang namanya ngelamar, Kong Haji.
Diam di tempat.
Yang begitu mah gampang, enteng.
Maksudnya kok lu tahu caranya?
Oh, tahu dong.
Rembo, buat apa 3 tahun di Irian?
Yang penting tembak langsung di kepalanya.
Jangan kasih kesempatan untuk penjajah kabur.
jangan jangan jangan jangan
Masya Allah.
Gua pikir udah waras.
Lagunya kayak Steve begini.
Maukah kau menemaniku?
Wak wak wak. Ah, ini ngapa sih gue ditahan di sini?
Maksud lu apa sih?
Mak, udah, diem, diem, cicing, cicing wae, ya, cicing wae.
Ini semua demi kebaikan emak.
Betul, Mbak Yu? Ah, lu kata baik, baik, baik apaan? Orang gua kagak boleh keluar malah lu kata baik.
Gini loh, Mak. Tunggu aja di sini sebentar, ya.
kepala mak cik cik
kepala mak cik
Bah.
Secepatnya kita akan menikah.
Suara panci tuh.
Udah, Mak.

Meitaki.
Nggak beres ya.
Sama gua.
Jangan dua jarinya.
Ini sih abang pernah kawinin siapa sih?
Udah kayak pisang diempet lo.
Lu bener-bener tega banget.
Sih, Bang?
Lu tega, Pan, sama gua, Pan.
Mak, mak, ya, ya, ya.
Bisa
Makasih ya, Pak.
Awas lo sayang, pelan-pelan dong nurunin barangnya, kan baru semua.
Iyalah, masa ya iya, Mak? Kan jelas-jelas milih Ella daripada milih Emak.
Dong. Ih, waya gini kali kita kan mainnya di mall ya, sayang ya. Bener kata Yayang.
Ya. Eh, udah gaya banget, biasa mainannya di pasar juga. Bukan sombong, ini namanya congkak.
Secara kali ya sayang, kalau kita main di pasar, aduh, gatel-gatel alias gudik.
Lagian kan barang pasar tuh kualitasnya aduh gimana ya sayang, pada penyok-penyok. Siapa
Cowoknya Ella, Bang Ipran. Ya.
Enggak, ya enggak. Ya. Udah cinta yuk, kita jalan lagi. Ya. Aduh, sayang, aku capek. Iya.
Bener-bener artis cantik banget. Allahu Akbar.
Artis Gilang Dangdut. Yang mana, Kong, ah? Ya itu mata lu kicer. No. Itu. Ya, Kong, itu mah Poela, bukannya artis.
Ikut dong. Iya, ikut dong.